Diduga tak kuat menahan beban, tali seling penyangga jembatan gantung di Lebak, Banten terputus.
Orang yang berada di atas jembatan jatuh ke sungai.
Video amatir memperlihatkan detik-detik tali seling penyangga jembatan gantung.
Di Kampung Cigedang, Banjarsari, Lebak, Banten terputus.
Saat kejadian ada 15 orang tengah berada di atas jembatan gantung itu.
Orang di antaranya terjatuh ke sungai, sementara 5 lainnya berhasil berpegangan di atas jembatan.
Korban yang terjatuh mengalami luka memar.
Diduga putusnya tali seling jembatan ini akibat tak kuat menahan beban.
Dan kondisi material jembatan yang sudah lapuk.
Video itu juga nggak benar-benar nggak sengaja gitu ya. Terus.
video yang sepuluh orang sepuluh orang yang jatuh adalah sepuluh orang lupa ayam kurang jatuh
Yang nggak jatuh mah 5 orang. Ada depan jatuh, belakang jatuh, ada tengah satu orang yang nggak jatuh gitu ya.
Kepalanya gitu. Pasca putusnya tali seling penyangga jembatan gantung di Kampung Cigedang,
Warga terpaksa melewati Sungai Ciliman untuk berkegiatan seperti berkebun dan berziarah.
Meski khawatir terbawa arus aliran sungai, warga mengaku tak ada pilihan lain.